Kalau enggak ya lingkarannya akan begitu-begitu lagi. Gitu.
Dokter ada apa namanya?
Istirahat mungkin cuma 3 jam 2 jam gitu kan, pergi lagi pulang gitu.
Begitu tinggal sama mertua itu kita nggak usah keluar duit.
Jadi sekaligus untuk mengembangkan industri dalam negeri.
Jadi dia daya tahan mentalnya baik, imunitasnya meningkat, tidak mudah sakit-sakitan.
Aduh, kayaknya butuh asupan kuliner.
Baru kita masuk pada yang kita sebut sebagai pra-endemi, baru kondisi endemi.
Yang memang terus meningkat gitu.
Berarti yang dikontrak lewat kartu nama itu dari dia juga tuh?
Permukiman di wilayah sekitar Gunung Kamojang, terutama wilayah Kecamatan Ibun,
Tapi di masjid-masjid lain ya semua berjalan seperti biasa.
Penagihan itu wajar karena sudah jatuh tempo.
Kita semua berharap upaya pencarian akan membuahkan hasil.
Be released. These people are being released as a consequence of the High Court decision, which struck down.
Anak muda sekarang skillful banget.
Tadi ada beberapa daerah yang terjadi saat ini di Tangerang.
Atau inovasi baru bagi para person atau para pedagang maupun produsen di Tokopedia gitu.
Pelengkapnya tomat, perkedel kentang, daun bawang, jeruk limau, dan emping.
Kalau saya sih emang suka gitu ya sama anak-anak ya, ngajarin.
Oke, jadi itu yang menambah tebal kemenangannya Prabowo Gibran ya.
Kepada pemerintah daerah terkait indikator-indikator daripada PPKM ya.
Yang dibalut tradisi yang kental.
Guangzhou Winter Cup, I think nama turnamennya.